Dan penyidik sudah menyarankan untuk pengembalian hari ini.
Untuk segera ditransfer ke Wakil Ketua Kantor.
Yang pertama, saya ucapin apresiat buat KPK.
Penerimaan yang cukup cepat, dari datang 2 menit nunggu langsung ke atas.
Dan ada beberapa pertanyaan, mungkin teman-teman nanti bisa tanya ke penyidik langsung.
Tapi so far terkait dengan TPPU.
800 juta itu ke rekening penampung mana, Bang?
Cuman ada satu tambahan yang tadi pagi sudah saya kasih tahu.
Ada 40 juta yang perlu dikonfirmasi.
Dan penyidik sudah menyarankan untuk pengembalian hari ini.
Segera ditransfer ke virtual account.
Bang, ada pemeriksaan lanjutan nggak, Bang, habis ini, Bang?
Belum tahu, pokoknya tadi udah memenuhi syarat panggilan yang sebelumnya gua nggak datang.
Dia kan dulu wakil gua di klub Ferrari.
Yang soal 15 miliar di rumahnya.
Ya itu tanya nama Hanan aja, nanya sama gue kan bukan uang gue. Yang
800 juta itu berarti dari ECL juga, Bang? 820.
Bantuan bencana banjir.
Prabowo kira dia mau ketemu Pak SBY.
Surya Paloh, Bang. Ada.
Saya.